Ya, kita awali informasi pertama terkait pelarangan mudik yang dikeluarkan pemerintah.
KAI juga menyebutkan sudah 205.000 tiket yang sudah dibatalkan oleh pengguna kereta api mulai 1 Maret hingga 22 April yang lalu.
Ya, dengan adanya larangan dari pemerintah untuk mudik, maka masyarakat yang ingin melakukan proses pembatalan tiket kereta api ini dapat melakukan proses pembatalan melalui KAI Akses.
Terkait larangan mudik, PT KAI melakukan penyesuaian jadwal perjalanan.
Di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat, hari ini hanya ada satu perjalanan kereta jarak jauh tujuan Stasiun Pasar Turi, Surabaya yang dijadwalkan akan berangkat pada pukul 14.15 waktu Indonesia Barat.
PT KAI akan memberlakukan penyesuaian operasional kereta api mulai 24 April 2020 hingga 30 April 2020.
Untuk mendukung imbauan pemerintah terkait larangan mudik bagi masyarakat.